Jelang Hari Raya Idul Fitri, masyarakat mulai melakukan mudik ke kampung halaman.
Tradisi yang sudah turun-temurun dilakukan ini untuk menyambung tali silaturahmi dengan keluarga, kerabat, handai tolan, dan teman.
Sejumlah persiapan untuk memberikan kenyamanan dan keamanan bagi para pemudik juga telah dilakukan oleh pihak-pihak terkait.
Seperti pengamanan rumah-rumah yang ditinggal pemudik hingga pengamanan arus mudik baik di ruas tol maupun di ruas non-tol.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menghimbau pada para pemudik untuk mengutamakan keselamatan.
Mengecek kondisi kendaraan yang akan digunakan untuk mudik, selain itu kondisi pengendara juga harus sehat.
Jika dalam perjalanan menemukan permasalahan, bisa langsung menghubungi pihak kepolisian terdekat.
Himbauan saya bagi masyarakat yang mudik, keselamatan adalah nomor satu kita.
Ingat bahwa keluarga di kampung sangat mendukung.
Dan mendambakan kehadiran sanak saudara di kampung.
Oleh karena itu, persiapkan diri, kemudian jaga kesehatan kendaraan yang akan dilalui.
Apabila di jalan nanti menemukan suatu problem, hubungi masyarakat, ulangi, hubungi kepolisian setempat.
Termasuk bentuk-bentuk pengawalan polisi siap 24 jam dan tidak akan pernah dipungut biaya.
Adapun puncak arus mudik di ruas tol yang melintasi gerbang tol Kalikangkung Kota Semarang terjadi pada Sabtu 6 April.
Di mana pada saat puncak mudik tersebut jumlah kendaraan melintas dari arah barat atau Jakarta yang masuk ke Kota Semarang melalui gerbang tol Kalikangkung mencapai 68.000 lebih dalam satu hari.
Tim Liputan Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.